Kagak mau nurut sih orangnya.
Kok emak jadi marahin Tati sih?
Terus mau diapain?
Mau dikasih duit?
Tati kan berantem karena belain emak.
Nah, lu yang berantem sama laki lu.
Kenapa belain emak?
Emak juga ada salahnya.
Gara-gara emak masa-masa terus beli rumah. Wah.
Kurang ajar tuh si Ojak.
Sini, gue labrak sekarang.
Ya, emak mau ke mana?
Mau ngomelin si Ojak udah.
Tati. Perasaan.
Ada orang. Saya habis berantem sama.
Ojak. Berantem soal kena tipu.
Bu Nur tahu juga.
Suami saya juga tahu.
Bunga juga tahu.
Satu orang kampung juga tahu.
Mau ditaruh di mana muka saya?
Ya terserah Potati.
Potati, sudah wajar kalau pasangan muda itu berantem.
Bu Nur jarang berantem.
Berarti Bu Nur udah gak muda lagi dong.
Bu Nur pasti orangnya sabar ya.
Soalnya jarang berantem.
Ya sudah, saya misah dulu ya.
Yang sabar ya, Potati.
Terima kasih ya, Bu Nur.
Lo ngapain kemari?
Ada apa-apa, Mak.
Udah duduk sana lagi.
Biasanya kalau lo bilang kagak ada apa-apa, malahan ada apa-apa.
Gak ada apa-apa kok.
Kok.
Tati abis berantem sama Bang Ojak, Mak.
Nah, itu namanya ada apa-apa.
Mak heran sama lo, Tat.
Berantem mulu sama laki lo.
Dari dulu kan emak udah bilang, lo bakalan susah hidup sama si Ojak.
Lu kagak mau nurut sih orangnya.
Kok emak jadi marahin Tati sih?
Terus mau diapain?
Mau dikasih duit?
Tati kan berantem karena belain emak.
Lu yang berantem sama laki lu, kenapa belain emak?
Iya, soalnya Bang Ojak bilang emak juga ada salahnya gara-gara emak maksa-maksa terus beli rumah.
Wah, kurang ajar tuh si Ojak.
Sini, gue labrak sekarang.
Ya, emak mau ke mana?
Ngomelin si Ojak udah gatel di tangan.
Ngomelin kan pakai mulut, kenapa yang gatel tangan?
Emang susah ngomong sama lo ya.
Udah lu tunggu di sini biar emak yang ngomelin si Ojak sono.
Kasian Bang Ojak, dia lagi stres.
Kalau mak mau cari aja tuh si Edinya.
Terus mak omelin dia.
Lo urus aja berdua, udah pada gede kan?
Alamak, mantap kali kau, Tis.
Mengingatkan aku waktu aku masa jaya dulu.
Waktu aku muda, Tis.
Emang Bang Patar pernah muda?
Kau tak tahu, Mun.
Pater Siregar dari Batang Toru ini.
Dulu itu ganteng sekali seperti bintang film.
Aku mengerti persoalan kau.
Yang namanya lelaki tidak jauh dari harta, tahta, wanita.
Eh, Tis, udah jangan didengerin.
Tapi bener kan lu kagak apa-apa?
Benar kan aku bilang?
Ih, orang Bang Patar belum bilang apa-apa juga.
Mak, memang aku belum bicara sama kau.
Jadi begini, Mun.
Bukan saya nggak mau dengerin cerita abang.
Saya mau beres-beres.

Jangan, Mak, kasian Bang Ojak.
Eh, lu jadi laki ya kudu tanggung jawab.
Kudu pinter, jangan sampai ditipu orang mulu.
Iya, Mak, maaf. Ojak yang salah.
Kata abang mah yang salah. Oh, jadi seperti itu. Semua salah emak. Jakarta kebanjiran emak yang
Salah, Jakarta macet, emak yang salah. Ada beras plastik, emak juga yang salah. Maafin ojak, Mak.
Bentar lagi. John, kayaknya makin ke sini makin ke sini, es lu makin sedikit aja, John.
Ah, sembarangan aja kamu cuy.
Iya, kayaknya 3-4 sendok udah langsung habis.
Ah, dari kemarin nggak ada yang bilang begitu, cuy.
Soalnya dari kemarin nggak ada yang beli es lu.
Mas Pur, antar saya ke dalam yuk.
Pak Sopyan, biar woles minum es dawet dulu.
Cuy, dari tadi aku panggil kok nggak nengok sih, cuy.
Cuy, dari tadi aku panggil kok nggak nengok, cuy.
Bukan sekarang yang gak dengernya.
Tapi tadi pas kamu manggil. Oh, tadi.